Dan saat ini kita sudah terhubung dengan Menteri Luar Negeri, sudah ada Ibu Retno Marsudi saat ini dari Istana Kepresidenan.
Bu Retno, halo, selamat sore Ibu.
Selamat sore, saya berada saat ini di Naypyidaw, ibu kota Myanmar.
Oh iya, mohon maaf Ibu, posisi Ibu saat ini sedang ada di Myanmar.
Ibu Retno, langsung saja kami ingin mengetahui apakah Anda sudah melakukan pertemuan dengan sejumlah pihak strategis terkait isu kemanusiaan Rohingya, Ibu?
Saya baru saja menyelesaikan pertemuan secara maraton dengan tiga pertemuan.
Pertama adalah dengan Panglima Angkatan Bersenjata, Commander in Chief.
Kemudian yang kedua dengan State Councilor Daw Aung Suu Kyi.
Dan yang ketiga adalah pertemuan sekaligus dengan tiga menteri, yaitu menteri pada kantor presiden, dengan National Security Advisor, dan dengan menteri muda urusan luar negeri.
Nah, dalam pertemuan-pertemuan tersebut ada beberapa hal yang saya perlu sampaikan.
Pertama, kedatangan saya ke Myanmar adalah untuk membawa pesan dan amanah masyarakat Indonesia yang concern terhadap masalah kemanusiaan yang saat ini sedang terjadi di Rakhine State yang telah banyak memakan korban.
Jadi amanah dan pesan itu sudah saya sampaikan dan juga tentunya harapan dunia.
Dengan Panglima Angkatan Bersenjata, saya menekankan kepada dua hal.
Pertama adalah pentingnya segera dipulihkan stabilitas dan keamanan.
Yang kedua adalah perlindungan kepada semua orang tanpa terkecuali, tanpa memandang etnisiti dan juga agama.
Pertemuan saya dengan State Councilor Daw Aung Suu Kyi terutama menyampaikan usulan Indonesia kepada Myanmar dalam rangka menghadapi atau merespon situasi yang terjadi di Rakhine.
Usulan Indonesia ini saya kemas dalam formula 4+1. Empat elemen utama.
Pertama adalah pemulihan keamanan dan stabilitas.
Yang kedua adalah maximum self restraint dan no use of force.
Yang ketiga adalah protection for all, tanpa melihat sekali lagi ethnicity dan agama.
Dan yang keempat adalah akses kepada bantuan kemanusiaan.
Sementara elemen.
Salah satunya adalah implementasi dari rekomendasi laporan Kofi Annan.
Jadi kita mendukung dan kita mengharapkan agar rekomendasi yang terdapat pada laporan Kofi Annan.
Dapat segera diberlakukan atau dijalankan oleh pemerintah Myanmar.
Setelah itu sekaligus saya melakukan pertemuan dengan tiga menteri yang tadi saya sebut.
Dan tiga menteri ini adalah menteri-menteri yang memegang posisi kunci di Myanmar.
Dan terkait dengan situasi di Rakhine State.
Dalam pertemuan dengan para menteri tersebut, kita lebih banyak membahas mengenai masalah.
Isu yang lebih teknis karena sebelumnya pada saat berbicara dengan Daw Aung Suu Kyi.
Kita membahas lebih banyak atau pembahasan mengenai masalah humanitarian access.
Memakan waktu yang cukup lama.
Yang antara lain bahwa usulan Indonesia agar Indonesia dan ASEAN dapat dilibatkan.
Di dalam penyaluran bantuan kemanusiaan di Rakhine State dapat disetujui.
Jadi mekanisme bantuan kemanusiaan ini akan dipimpin tentunya oleh pemerintah Myanmar.
Tetapi juga mengikut sertakan Palang Merah Internasional dan beberapa negara.
Termasuk di antaranya adalah Indonesia.
Dan ASEAN. Dan setelah pertemuan itu saya melakukan pembahasan lanjutan yang tadi saya sebutkan.
Dengan tiga menteri yang terkait.
Baik, Ibu Retno, tadi Anda menyebutkan usulan dari Anda mewakili Indonesia, yaitu adalah 4+1.
Dengan penyampaian ini kepada Aung San Suu Kyi, apa respon dari beliau?
Beliau menyambut dengan positif Formula 4+1 karena usul.
Usulan atau upaya yang sedang dilakukan oleh pemerintah Myanmar.
Adalah sejalan dengan poin-poin atau elemen-elemen yang tadi saya sebutkan.
Misalnya, di dalam pada saat kita bicara mengenai masalah akses humanitarian assistance,
Maka kemudian pembicaraannya dibawa kepada bagaimana mekanismenya dan kemudian Indonesia masuk ke dalamnya.
Dan elemen misalnya yang terkait dengan masalah implementasi dari rekomendasi laporan Kofi Annan.
Langsung ditindaklanjuti.

Yang akan memantau tindak lanjut dari rekomendasi laporan Kofi Annan tersebut.
Dan Ibu Menteri, apakah kemudian Aung San Suu Kyi juga langsung merespon?
Mungkin menyetujui keterlibatan Indonesia bersama ASEAN dalam mendistribusikan bantuan kemanusiaan kepada Rohingya?
Kan usulan Indonesia tadi seperti yang saya sebutkan bahwa usulan.
Indonesia ini sudah ditanggapi secara positif oleh Daw Aung San Suu Kyi.
Dan setelah itu kita bahas secara lebih lanjut dengan tiga menteri Myanmar.
Baik, terima kasih Retno Marsudi, Menteri Luar Negeri Republik Indonesia.
Telah bersama kami di CNN Indonesia Business sore hari ini.